Kapolres Tangerang Selatan AKBP Ibnu Bagus Santoso menyatakan
Tiga korban meninggal dalam kecelakaan pesawat di BSD Tangerang Selatan.
Dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sementara penyebab kecelakaan pesawat akan diselidiki KNKT.
Bagian pesawat Tecnam P2006 yang jatuh di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Mulai dipindahkan untuk penyelidikan KNKT.
Petugas mulai memindahkan sejumlah bagian badan pesawat Tecnam yang jatuh di BSD.
Sebagian bagian pesawat dipotong untuk memudahkan dibawa ke kantor KNKT.
Sementara petugas juga berupaya mengamankan bagian black box pesawat.
Hingga kini, saudara, masih di lokasi.
Proses pemindahan bagian pesawat diperkirakan akan selesai malam ini.